Bisa memiliki rumah yang layak dan nyaman ditinggali.
Tentu menjadi harapan bagi siapa pun.
Tak terkecuali keluarga Sugianto.
Namun bagi keluarga yang tinggal di tengah areal persawahan Lorong Putak.
Kelurahan Sei Selincah, Kecamatan Kalidoni, Palembang ini.
Impian tersebut seolah masih jauh panggang dari api.
Sugianto dan istrinya Cunia bersama 9 orang anaknya.
Hanya bisa bernaung di dalam rumah dengan ukuran 5 x 5 meter.
Dengan kondisi tak layak.
Lantai berbahan kayu sudah banyak yang reot.
Bahkan kayu penyangga atap tak terawat.
Dan lebih sering menjadi tempat burung-burung hinggap.
Di tahun 2020, sebenarnya keluarga Pak Sugianto.
Sudah mendapat bantuan bedah rumah dari pemerintah.
Namun proyek itu terbengkalai begitu saja.
Sebelum proses pembangunannya rampung.
Ini Ibu, informasinya kemarin tuh ada rumah pembangunan dari bedah rumah.
Informasinya rumahnya itu tidak selesai, benar apa itu?
Benar, itu yang depan tuh.
Tidak selesainya gimana itu, Bu?
Yo, dak tahu juga aku dak. Apa? Besaan omenyo kan buatnyo.
Camat Kalidoni Ramajaya Putra menyebut.
Bantuan sebesar 17,5 juta rupiah.
Yang diberikan untuk membangun rumah baru keluarga Sugianto tersebut.
Tak cukup untuk membangun rumah dengan tipe di atas 36.
Jadi memang sudah dilaksanakan.
Namun bukannya tidak selesai.
Melainkan ini bantuan ini seyogyanya.
Bisa dibangun dengan untuk rumah mungkin sekitar tipe 36.
Namun Pak Sugianto ini melaksanakan pembangunannya.
Itu di tipenya yang cukup besar.
Tempat tinggal yang tak layak bukan satu-satunya persoalan keluarga ini.
Sugianto yang sehari hari bekerja sebagai petani.
Juga tak bisa menyekolahkan putra putrinya karena tak ada biaya.
Jangankan untuk menyekolahkan anak-anak.
Untuk kebutuhan mengisi perut saja.
Menjadi masalah yang harus dihadapi keluarga ini setiap harinya.
Tak jarang, keluarga Sugianto mendapat bantuan beras atau sembako dari tetangga.
Untuk sekedar menyambung hidup.
Hanif Kairandi, Palembang, Sumatera Selatan.